Kamu hafalin lagi semua kalimat yang kamu ucapkan ke Stella ya.
Sekarang saya udah siap ketemu sama temennya Stella.
Yakin kamu sudah siap?
Insya Allah, Kang.
Sekarang saya telepon Pak Irfan ya.
Manajernya Mbak Joyce.
Mbak Joy suruh saya untuk menghubungi manajernya kalau sudah ada jadwal.
Mbak Joyce teh siapa, Kang?
Katanya teh sepi, terus gak ada temen buat ngobrol.
Ya udah tuh, cucu teh buru-buru mau berangkat kerja.
Salamin buat emak.
Yang lain diam dulu.
Bacanya gantian.
bicara sama suha
Bentar, Pak.
Mie-nya.
bicara sama suha
bicara sama suha
Hisabihi.
Kamu mau ketemu Suha?
Dari mana kamu tahu Suha ada di sini?
Oh, Suha tinggal di sini?
Saya mah rencananya mau ketemu EM.
Kalau Eem mah belum pulang.
Dia masih di Arab.
Nanti katanya pulang Lebaran ini.
Saya pamit dulu ya.
Saya ini pemuka masyarakat.
Tokoh yang penting di sini.
Kalau saya lama-lama di sini.
Nanti warga pada gelisah.
Seperti anak ayam.
Mampir ke rumah saya nanti.
Iya, Pak Ustadz.
Saya juga pamit.
Kalau sampai minggu depan transferan teh belum masuk.
Saya nggak tahu mau gimana lagi.
Mall tuh udah penuh dengan orang-orang.
Udah kayak cendol orang-orang di sana.
udah desek desekan sempit sempitan
Terus kita dapat barang teh, barang sisaan orang, pilihan orang.
Lebaran masih 2 minggu yang dipikirin baju aja.
Masih mending saya mikirin baju, Kum.
Kamu yang mikirin bikin kue aja, nastar aja.
Gak usah diomongin, Doi. Emang kamu gak pernah mikir.
You, you, you, you, you, you pasti lagi ngomongin baju diskon nih.
Daripada kamu, Dang.
Yang diomongin teh anak sendiri.
Alah, gaya kamu ngomongin baju Lebaran.
Palingan beli bajunya juga udah deket-deket Lebaran biar dapat diskon.
Belinya cuma satu, dapat gratisnya empat.
Nggak ada beli satu gratis empat, pedut.
Ya adalah, saya kan tahu kebiasaan kamu.
Malah kadang-kadang beli cuma satu, dapat gratisnya setengah lusin kaos.
Nih, Lehoy, kamu tanya aja sama si pedut nih.
Dia yang pernah ke sana.
Saya mau atuh, Kang Dadang.
Nggak ada, Doi.
Dadang itu cuma ngeledekin si Aceng. Oh.
Tapi ya begitulah bedanya ya.
Kalau orang kaya tiap hari itu carinya tempat cuci motor kayak saya.
Nah, kalau kalian carinya tempat cuci gudang.
Orang cuci gudang, Kom.
Nah ini, kalau Idoi nggak tahu, berarti Idoi termasuk orang mampu.
Karena nggak pernah ngeliat cuci gudang.
Terserah kamu deh, pedut.
Daripada saya ngeliat kamu, lihat aja udah stres, apalagi ngomong.
Ya udah nggak usah ngomong kalau gitu.
Seru ya, Kum.
Kalau ngeliat Aceng sama Kang Dadang itu berantem.
Oh, biar seger.
Kalau punya tanaman teh dirawat, Nin.
Sini saya yang terusin, Kang.
Nggak usah tanggung ah.
Sana aja duduk.
Saya udah dengerin lagi rekamannya dengan Stella.
Kamu hafalin lagi semua kalimat yang kamu ucapkan ke Stella ya.
Sekarang saya udah siap ketemu sama temennya Stella.
Yakin kamu sudah siap?
Insya Allah, Kang.
Sekarang saya telepon Pak Irfan ya.
Bajoy suruh saya untuk menghubungi manajernya kalau sudah ada jadwal.
Mbak Joyce teh siapa, Kang?
Artis yang mau jadi murid kamu.
Saya Dhani, asistennya Ayang Gledek.
Oh, Pak Dhani.
Hari Rabu ya, Pak.
Soalnya kalau sore sampai malam, Eyang Gledek teh sudah ada janji.
Baik, Pak Dani.
Jangan lupa ya, Pak.
Soalnya kalau berubah, Eyang Gledek teh susah lagi ngejadwalinnya.
Min, mereka datang hari Rabu.
Kamu harus sudah siap ya.
Saya udah siap.
Ya, itu pasti, Kang.
Udah jangan garuk atuh.
Nambah lagi rekening kita, Nin.
Wak, Icu mau nanya.
Wak, mobil baru kalau dijual harganya.
Tahu, Ce.
Teh nggak tahu soal mobil.
Doain ya, Wak, supaya.
Dapat mobil.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lapor komandan. Bapak-bapak tua itu ternyata.
Samin, mamangnya CEM, adik iparnya Mas Suha.
Semakin rumit konspirasi global ini. Kenapa tiba-tiba Samin datang ke sini?
Kum, kalau nanti kita jadi ke Bogor, saya mau beliin baju Jennifer. Dia masuk final di lomba.
Kultum. Doi, mendingan kamu bayarin bajunya Debbie aja. Boleh tuh, Kang Dadang. Jadi saya nggak perlu jauh-jauh.
Beli ke Bogor. Doi, jangan mau doi pakai baju bekas Debbie. Mendingan kamu beli yang baru. Eh, Goceng, itu juga.
Baju baru, enak aja. Ya kalau emang baju baru terus nggak kepake sama Debbie,
Mendingan dikasihin ke Jennifer, itu namanya amal daripada mubazir. Enak aja, rugi dong saya. Dang.
Benar, mendingan kamu kasihkan saja bajunya Debbie buat Jennifer. Tuh, tuh kan kalian selalu.
Begini nih, hah? Berkomplot, melakukan gerakan-gerakan untuk memiskinkan saya. Selalu, selalu itu.
Kang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Itu dia.
Kenapa, Kang? Kang Aceng.
Ada mamangnya di musola.